Selain mengakibatkan dua kendaraan rusak berat, seorang wanita penumpang minibus mengalami luka parah.
Korban telah dibawa ke rumah sakit terdekat.
Menurut pengemudi minibus, kecelakaan berawal saat pengemudi truk pengangkut sampah ingin berbelok.
Namun justru menabrak sebuah minibus di depannya sebelum menabrak satu minibus lainnya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.